Berarti Om, kalau pertandingan yang malam minggu itu hadiahnya lebih gede atau gimana?
Itu pasti beda, Yan.
Kalau yang malam ini, hadiah utamanya juaranya 10 juta.
Tapi kalau yang buat malam minggu, hadiahnya lebih gede lagi ya.
Wah, cakep banget, Yan. Mantep kalau menang tuh.
Emang lo berani?
Ya lu lah yang harus ikutan.
Yaudah, sekarang gini.
Om mau daftar dulu.
Lu daftar, lu daftar.
Ya nggak like gue.
Gue dijebak sama lu lagi.
Saya ngeliat dulu aja, Mas.
Kasian yang lain pada kalah.
Om dapat pertandingan 4 kali jadi panco.
Itu pun untuk menentukan siapa juaranya.
Wah, kamu gak usah khawatir.
Ian yakin kok kalau pertandingan malam ini.
Om Bagas pasti jadi juara.
Udah, lo pegang baju gue nih.
Saya istri itu hal yang paling utama.
Saya bukan memuji karena istri saya di depan saya.
Jadi kayak bendera, Pak.
Bendera itu akan bisa berkibar dengan gagah.
Kalau tiang benderanya itu kokoh.
Bayangkan saja kalau tiang bendera itu.
Dia peletat-peletot karena digoyang-goyang sama angin gitu.
Gimana bendera bisa berkibar dengan gagahnya?
Benar sekali, Pak Yoga.
Bendera tanpa tiang sama seperti pemimpin tanpa istri.
Jadi bagaimana bendera itu bisa berkibar?
Paling hanya bendera itu cuma dilipat rapi.
Dan disimpan di dalam lemari.
Jadi, istri itu sangatlah penting.
Sebagai pendamping kita kaum pria.
Saya sepakat, saya sepakat, saya sepakat.
Aduh, bagaimana kalau mereka tahu?
Hubungan aku sama istriku gak rukun.
Kan jadi malu.
Jadi bener dong ya.
Kita itu bendera, ya.
Dan istri-istri kita itu adalah tiang benderanya.
Kira-kira begitu filosofinya Pak Begi.
Terus kan ada juga pendapat lain itu loh Pak Be.
Bahwa sesungguhnya perempuan itu tercipta dari tulang rusuk laki-laki.
Bayangkan kalau saja kita ya tidak punya tulang rusuk.
Apakah kita bisa
Berdiri.
Tegak.
Saya kira tidak.
saya kira tidak
saya kira tidak
saya kira tidak
saya kira tidak
saya kira tidak
saya kira tidak
Ya.
Perempuan adalah bagian dari belahan jiwa sesungguhnya, Pak.
Saya kira begitu, Pak.
Adriana, ngapain juga dia ke sini?
Kalau aku samperin dia.
Maka semua kolegaku tahu kalau dia ini adalah istriku.
Ah, emangnya enak lo, Be, ha? Lo kena sama
Mainan lo sendiri kan? Lo gak bisa marah-marah.
Pasti takut kan?
Mati itu.
yang lawan diri
Cantik banget malam ini.
Ada apa dengan Pak Bey? Nampaknya kelihatannya gelisah dan ya ini ya, nggak.
Tenang semacam itu. Ada apa, Pak? Enggak.
Kita sudah lama berteman, Pak. Barangkali ada hal-hal yang bisa kita diskusikan.
Di luar pekerjaan-pekerjaan kita saya kira. Iya. Enggak.
Tangan di atas bandel.
Siap? Siap. Siap? Siap. Go! Ya, go, go.
siap siap siap siap
Siap?
Nih, kita mesti kasih tahu Boyan. Dia kan lagi butuh duit nih, Yan ya. Pasti dia.
Wah, tumben otak lu pinter.
Semenjak gue narik angkot sama lu nih.
Gak like, gue gak pernah makan enak, sayuran mulu.
Jamur, sayur hijau.
Itu buktinya dong.
Kalau lu selama main sama gua, naik angkot sama gua.
Tapi rasanya cuma dari kuahnya doang dibumbuin.
Udah yang penting lo makin pintar.
Sekarang juga kita harus telepon Boy.
Jangan di sini berisik.
Ya ilah, ini yang penting duitnya, boy.
Iya sih, tapi gimana gue menangnya, Yan?
Ya ilah, udah lu jangan pesimis gitu dong.
Gimana lu mau tahu lu menang atau kalah kalau lu belum coba daftar?
Mendingan lu coba dulu daftar.
Baru lu komentar.
Ada unsur judinya nggak?
Mana ada sih unsur judinya.
Ini itu HUT perayaan PT Gemilang.
Jadi tuh PT Gemilangnya mau bagi-bagi duit lewat turnamen ini.
Salah satunya ya adu panco ini nih.
Lumayan, Boy, hadiahnya.
Iya, ini kan kegiatan olahraga.
Denger kan omongan Dado?
Ya udah deh, gue nonton dulu kali ya.
Yaudah lu buruan deh kemari deh.
Nama tempatnya PT Gemilang.
Yaudah, paling gue ke sana bareng Haikal deh.
Nanti gue langsung jalan sana ya.
Lo aja gak yakin kan tadi?
Kenapa kok lu begitu sih?
Kalau misalnya cowok lo menang, oke, lo boleh pacaran sama dia.
Tapi kalau misalnya gue yang menang, lo putus sama dia gimana?
Enak aja nggak bisa.
Gak ada kata putus, gak mau.
Susah dapetinnya enak aja putus.
Baru juga kenalan.
Gue mau kamar dulu, ambil kunci, ambil jaket, langsung jalan.
nah kalau misalnya bokap sama nyokap udah jalan
Nyampe, bilang aja gue lagi ikut lomba adu panco ya.
Pakai rok dulu baru gue ajak.
Iya, menang ya. Semangat, Kakak.
Duh, mereka di dalam lagi pada ngapain ya?
Semoga lancar, semoga lancar, amin.
Gue berdoa banget semoga bokap lo nemuin sesuatu yang greget gitu dari tante gue.
Gue juga berharap gitu sih, Sin.
Karena gue pengennya sih perasaan cinta papi ke Adriana tuh bisa hilang perlahan-lahan.